Priska Madelyn Nugroho, petenis muda Indonesia yang mampu menembus perempat final turnamen Grand Slam Wimbledon 2019 pada kelas junior sudah tiba di Indonesia.
Priska mulai bergabung dan berlatih ringan bersama tim pelatihan nasional tenis Indonesia.
Senin sore, Priska Madelyn Nugroho sudah kembali berlatih ringan di lapangan tenis Gelora Bung Karno.
Priska berlatih bersama pelatih tim nasional tenis Indonesia dan tim pelatnas pria.
Setelah mencapai perempat final di Wimbledon lalu, Priska menatap satu Grand Slam lagi, yaitu US Open.
Priska saat ini berada di ranking 28 junior ITF dan Priska diharapkan akan mengikuti prestasi Angelique Wijaya yang sempat menjuarai Wimbledon Junior tahun 2001.
Untuk mencapai quarter ini.
Emang so far masih pencapaian terbaik aku dan emang target aku untuk bisa sampai di quarter final.
Ya, jadi bangga bisa sampai quarter.
Pastinya namanya juga Wimbledon ya, Grand Slam ya. Pastinya ya semua top dunia main semua, pastinya persaingannya berat banget dari awal juga dari first round.
Aku main 3 set semua sampai kalah di quarter akhirnya ya.